Tercatat sebagai negara dengan pemberian bonus kedua terbesar di dunia dengan sekitar 2 miliar rupiah untuk siapa yang meraih kemenangan dalam Olimpiade. Dan selain itu nanti setelah pensiun mereka akan mendapatkan uang pensiun sekitar 15 juta rupiah per bulan. Sebuah penghargaan luar biasa yang patut kita apresiasi dari pemerintah. Dan masih saja kita menanti kedatangan pasangan ini. Dan sebagai informasi juga bahwa Olimpiade kemarin bagi Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir sendiri, raihan emas di nomor ganda campuran adalah untuk pertama kalinya. Torehan terbaik diraih 8 tahun lalu saat Liliana ketika itu berpasangan dengan Nova Widianto yang meraih

Dan pasti kita semua tidak sabar ingin menyambut mereka, bertanya pada mereka.
Apa sebenarnya yang menjadi salah satu kunci kemenangan mereka selain tentunya soliditas ya?
Ini bagaimana dalam setiap cabang olahraga, sportivitas dan soliditas menjadi.
Apalagi yang dalam satu tim itu menjadi salah satu kunci kemenangan.
Dan yang menarik adalah beberapa fakta yang menarik dari Olimpiade Rio 2016.
Pasangan Owi Butet ini tidak pernah kehilangan satu game pun selama Olimpiade Rio 2016.
Dan artinya mungkin sedikit kita elaborasi bahwa dalam setiap permainan.
Ataupun juga pertandingan bulu tangkis tersebut ada 3 set pertandingan atau 3 gym.
Dan kita lihat bahwa Owi Butet ini setiap.
Kemenangan itu selalu dua set sekaligus ya, tidak langsung masuk ke tiga set.
Dan kita lihat bagaimana mereka tidak pernah kehilangan satu game pun.
Kita lihat mulai dari melawan pasangan Robin Middleton dan Lian Chow.
Kemudian juga melawan Bodin Isara dan Savitri Amit Trapai.
Kemudian ada Chang Pias dan Goh Lee dua kali ini.
Kemudian juga Prevent Jordan dan Debbie Susanto.
Terakhir adalah Zhang Nan dan Zhao Yunlei.
Jadi Anda bayangkan tidak diberi nafas itu lawan, langsung dihajar dua set sekaligus.
Sudah sangat mendekat ke Bandara Soekarno-Hatta.
Sudah kita lihat ya, roda semakin mendekat dan kita masih menantikan detik-detik pintu terbuka.
Dan menyambut mereka kembali pulang.
Belum dibuka, saya kembali memberikan informasi.
Baik, kita sebelum kita menantikan detik-detik pembukaan pintu para pahlawan olahraga ini.
Kita langsung saja bergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Sudah ada Mahardika Utama di sana di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Halo Mardika, selamat sore.
Kita tadi menyaksikan bersama bagaimana penyambutan awal ya.
Kita penyambutan awal dengan water salute tersebut.
Maskapai Qatar Airways.
Namun Anda langsung di sana. Beruntung sekali Anda langsung di sana.
Saya sejujurnya sangat iri dengan Anda karena saya hanya bisa dari studio.
Apa yang Anda rasakan?
Penyambutan seperti apa kedatangan Tantowi dan Liliana Natsir?
Nilai-nilai patriotisme apa yang bisa Anda rasakan?
Langsung menyambut dua anak muda berprestasi ini yang kita sebut selamat datang generasi pemenang.
Selamat sore, Hera.
Pesawat yang ada di belakang saya saat ini mengangkut para Olimpian atau para pemegang medali Olimpiade.
Ini adalah putra-putri tanah air, ada Tontowi Ahmad, ada Liliana Natsir, dan juga ada Sri Wahyuni.
Dan tadi kita saksikan beberapa menit yang lalu.
Baru saja pesawat ini dilakukan water salute dengan menggunakan dua unit mobil pemadam kebakaran.
Yang merupakan salah satu tradisi untuk memberikan apresiasi tertinggi untuk putra-putri tanah air yang dianggap membanggakan dengan prestasinya.
Dan Tontowi Butet atau Liliana Nasir serta Sri Wahyuni dan juga Eko Yuli adalah putra-putri yang membanggakan dengan prestasi olahraganya.
Di ajang Olimpiade atau ajang olahraga tertinggi di dunia.
Dan saat ini pesawat sudah ada tepat di belakang saya. Qatar Airways ini mengangkut para juara.
Tontowi dan juga Butet adalah peraih medali emas.
Dan sementara itu Sri Wahyuni mendapatkan medali perak, medali pertama yang didapatkan dalam ajang Olimpiade di Rio de Janeiro.
Dan kita akan nantikan sesaat lagi apakah pintu pesawat ini akan langsung dibuka dan para juara ini nanti akan langsung dibawa ke Terminal 3 baru.
Untuk dilakukan penyambutan secara resmi oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Selanjutnya nanti akan dilakukan konvoy atau arak-arakan dengan menggunakan bus terbuka bandros.
Didatangkan langsung dari Bandung dan rutenya adalah dari Bandara Terminal 3 sampai menuju ke kantor Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kita saksikan sekali lagi, mesin pesawat masih menyala dan namun pintu belum terbuka.
Kita akan menantikan detik-detik turunnya para pahlawan olahraga tanah air kita ini.
Kita tahu Owi dan juga Butet tidak pernah kehilangan satu games pun dalam pertandingan di Olimpiade 2016 dalam ajang atau cabang olahraga bulu tangkis di final.
Ia mengalahkan dua set langsung melawan pasangan dari Malaysia Chan Peng Soon dan juga Goh Liu Ying 2-0 tanpa balas.
Dan ini adalah kemenangan yang didapat dengan sangat-sangat sempurna, Hera.
Dari ajang penyisihan sampai ajang babak final, mereka tidak pernah kehilangan satu set pun dan memenangkan medali emas dengan sangat mudah.
Dan ini tentu adalah prestasi yang membanggakan bagi Owi. Ini adalah medali emas pertama di ajang Olimpiade. Sementara.
Ini bagi Butet atau Liliana Natsir, medali di Olimpiade adalah medali yang kedua setelah pada tahun
2008 ia pun pernah mendapatkan medali bersama dengan Nova Widianto.
Ya, saat ini tampaknya akan segera turun dan akan segera dibawa ke Terminal 3 baru.
Hera, kembali ke Anda.
Ya, Mahardika, walaupun saya di sini saya bisa merasakan betapa merindingnya ya.
Menyambut mereka ini sejagat raya dunia mereka memenangkan, itu luar biasa.
Tapi yang ingin saya tanyakan, bagaimana sesungguhnya penyambutan yang bisa Anda ceritakan?
Di belakang layar mungkin yang tidak bisa kami saksikan bersama di sini.
Saya tadi mendengar sedikit ada penyambutan, ada suara-suara riuh.
Apakah memang benar itu bagian dari tim atau kelompok supporter tertentu?
Siapa saja mungkin petinggi-petinggi negara yang sudah Anda lihat tadi langsung menyambut pahlawan olahraga muda ini?
Ya, suara riuh rendah saat ini memang terdengar.
Tapi memang bukan dari pejabat, melainkan dari para pegawai atau para petugas di bandara di Terminal 2 ini.
Yang juga merasakan euforia yang sama, mereka juga sangat sangat bangga dengan kehadiran para juara ini.
Mereka menantikan dari sisi bandara, semuanya bersorak menantikan juara-juara dari ajang olahraga ini.
Dan sementara untuk pejabat yang hadir, kami mendapatkan informasi bahwa Ketua DPR Ade Komarudin juga sudah ada.
Ada juga Ketua PBSI Gita Wirjawan dan pejabat-pejabat terkait yang nanti bahkan mereka akan ikut dalam konvoi menggunakan bandros ke kantor Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Sekali lagi Hera, ini adalah salah satu momen yang paling mengharukan bagi saya melihat langsung dari dekat kedatangan pertama kali tiba para juara ke tanah air setelah berjuang, berperang melawan putra-putra terbaik dari masing-masing negara di ajang Olimpiade lewat olahraga bulu tangkis dan juga di ajang angkat beban atau angkat besi.
Terhubung ke Anda, tapi mungkin Anda bisa menikmati terlebih dahulu bagaimana menyambut pahlawan muda di bidang olahraga tersebut. Saya berikan Anda kesempatan untuk menikmati detik-detik tersebut.